Aku akan mendaulat kamu untuk yang terakhir kalinya.
Arya Kamandanu, aku perintahkan untuk menjaga, menjadi pelindung Dyah Wijaya, juga putriku.
Dawuh, Gusti Prabu. Dan sekarang mereka sedang menuju ke selatan untuk melancarkan serangan dari sana.
Kapan kamu lihat mereka?
Subuh tadi, Ayahanda Prabu.
Arda Raja pergi kemarin.
Ini berarti dia.
Kakang Ardaraja membelot Ayahanda Prabu.
Ini semua salahku.
Aku terlalu percaya sama pengkhianat itu.
Masalah Kakang Ardaraja kita urus saja nanti, Ayahanda Prabu.
Sekarang ada berapa jumlah pasukan yang tersisa dalam kota?
Tidak sampai 200.
Itu semua pengawal pribadiku.
Orang tidak akan sanggup untuk melawan pasukan gelang-gelang yang jumlahnya begitu banyak, Ayahanda Prabu.
Waduh, aduh.
Aku
Kita harus segera pergi dari sini.
Jaya Katuang dan pasukannya akan segera datang.
Sebaiknya ayahanda ikut dengan kami.
Aku tidak ingin meninggalkan keraton ini.
Ayahanda Prabu.
Ikutlah dengan kami.
Kakang Ronggolawe dan Arya Kamandanu akan melindungi kita.
Apa mereka bisa dipercaya?
Siapa yang bisa dipercaya.
Saya dan Kamandanu akan menjaga keselamatan Gusti Prabu.
Saya sudah percaya dengan Kamandanu.
Saya yakin dengan Kamandanu.
Saat kita bertarung bersama-sama.
kita akan bertarung bersama sama
Saya katakan tidak.
Aku harus membayar semua kesalahanku di masa lalu.
Aku tidak percaya dia Wijaya.
Tapi aku lebih mempercayai.
Tapi apa yang terjadi?
Jayakatwang mengkhianatiku.
Aku juga bersalah terhadap Kakang Arya Wiraraja.
Ayah dari Ronggo.
aku balas dengan baiknya

Aku balas dengan rasa.

Gini, semua orang yang aku percaya.
jika kau memang hebat
Satria.
Jika kau memang hebat.
Aku akan mendaulat kamu untuk yang terakhir kalinya.
Arya Kamandanu, aku perintahkan.
Untuk menjaga, menjadi pelindung.
Sendiko dawuh, Gusti Prabu.

Ingin memberikan perintah.
Kamu tuh yang jaga mulut.
Untuk pergi dari sini.
Sendika dawuh, Gusti Prabu.
Arya Kamandanu, ingat.
Tugas kamu melindungi putriku.
Baik, Gusti Prabu.
Ayahanda Prabu.
Aku lebih baik mati daripada harus meninggalkan ayah Prabu sendiri.
Ayahanda Prabu.
Jika memang aku harus menukar nyawa aku dengan nyawa Ayahanda Prabu.
Ini perintah raja.
Kau ini memang raja yang bodoh.
Diberi kesempatan untuk kabur.
Malah kau menolaknya.
Raja adalah simbol suatu negeri.
Jika negeri itu hancur.
Raja itu harus ikut hancur.